Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia atau APPBI.
Wilayah Jawa Timur menyatakan terdapat kenaikan signifikan jumlah pengunjung mal di awal Ramadan tahun ini.
Ramai pengunjung biasanya terjadi menjelang waktu berbuka puasa.
Tren bukber atau buka bersama menunjang penambahan jumlah pengunjung.
Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia atau APPBI.
Wilayah Jatim bahkan memprediksi tren ini bahkan mendekati era normal sebelum pandemi, khususnya menjelang Lebaran.